Ya, selanjutnya kami akan ajak Anda untuk lebih berhati-hati menyikapi pinjaman online termasuk fintech.
Dan berikut cara mudah yang bisa dilakukan agar kita terhindar dari pinjaman online abal-abal.
Yang kami kutip dari Detik Finance.
Kita waspada pinjaman online abal-abal.
Pertama tips yang kami berikan adalah gunakan fintech yang terdaftar di OJK.
Sudah paling betul karena OJK ini adalah penjamin dari semua produk keuangan yang dijual atau dipasarkan di tanah air begitu ya.
Cukup mudah, Anda tinggal membuka situs atau website ojk.go.id.
Di situ nanti ada tautan atau bar yang isinya adalah daftar financial technology atau fintech.
Yang sudah mendapatkan izin menyelenggarakan bisnisnya di OJK.
Sekarang saat ini sudah ada 144 fintech legal, 144 fintech legal yang sudah melewati proses karantina di OJK.
Dan juga sudah boleh dipasarkan juga produk keuangannya itu dijamin oleh Otoritas Jasa Keuangan atau OJK.
Dan apabila nantinya ada fintech yang tidak sesuai penyelenggaraannya begitu ya di tanah air.
Anda juga bisa mengadukannya.
Melalui situs OJK ini juga ataupun Anda bisa langsung menuju ke call center OJK.
OJK sudah menyederhanakan call centernya di nomor 157.
Jadi Anda bisa melaporkan setiap penyelenggara fintech ilegal yang menurut Anda bunganya terlalu besar.
Atau cara penagihannya cukup ekstrim begitu ya ke call center OJK.
Tidak hanya call center OJK saja, ada beberapa juga lembaga yang ini menangani bagaimana pengaduan masyarakat terkait fintech-fintech ilegal.
Yaitu ada juga YLKI, kemudian Anda bisa melaporkan ke Lembaga Bantuan Hukum atau LBH.
Dan juga ada.
Asosiasi Fintech Pembiayaan Bersama Indonesia atau AFPI.
Ini Anda bisa melaporkan apabila terjadi kejanggalan pada saat Anda meminjam uang secara online begitu.
Atau melalui aplikasi atau fasilitas fintech begitu.
Fintech ini sendiri juga banyak macamnya begitu ya.
Kehadiran fintech sendiri di Indonesia sebetulnya juga mendorong roda perekonomian.
Karena konsumsi bisa meningkat karena pinjaman yang diaplikasikan atau diminta oleh para peminjam dari aplikasi ini.
Dan ini sangat mudah, tinggal melalui handphone atau gadget smartphone Anda.
Anda bisa langsung mendapatkan dana dalam hitungan jam atau hitungan hari saja.
Dana Anda sudah cair, namun Anda harus berhati-hati karena dengan kemudahan yang diberikan.
Tapi juga ada beberapa sanksi atau konsekuensi jika Anda melanggar ketentuan yang ada begitu. Di antaranya tadi.
Seperti saya katakan, bisa jadi data Anda disalahgunakan.
Ada juga ada beberapa rentenir online begitu istilahnya.
Rentenir online menagih dengan cara membuat grup WhatsApp begitu di aplikasi WhatsApp Anda.
Atau di Instagram Anda atau di media sosial Anda, karena fintech ini banyak juga yang memberikan.
Persyaratan Anda harus melampirkan nomor telepon, kemudian juga media sosial dan lain-lain.
Dan mereka mempunyai akses ke dalam phonebook Anda atau contact list yang ada di gadget Anda.
Jadi Anda harus berhati-hati dan apabila Anda menemukan kejanggalan-kejanggalan tersebut.
Jangan ragu untuk mendaftar ke atau melaporkan ke OJK, YLKI, LBH atau AFPI.
Dan bahkan di sini berdasarkan data YLKI ada 4.500 laporan penyelenggaraan fintech pada semester 1 2020.
Begitu yang harus ditanggulangi.
Begitu. Maka dari itu paling benar adalah.
Setiap Anda terpicu atau Anda secara membutuhkan dana pinjaman secara cepat.
Dan Anda ingin menggunakan aplikasi fintech.
Jangan lupa Anda harus melihat bagaimana keabsahan atau legalitas dari fintech Anda tersebut di ojk.go.id.
Nah, gunakan fintech yang terdaftar di OJK pertama.
Kedua, kita lihat tipsnya adalah pinjaman ini harus sesuai dengan kemampuan membayar Anda.
Jadi jangan besar pasak daripada tiang begitu ya.
Kalau di sini berdasarkan beberapa saran dari penasihat keuangan yang saya dapat.
Anda mengajukan pinjaman online.
Baik itu Anda mengajukan pinjaman baik itu melalui kredit, KTA maupun fintech begitu.
Kemampuan bayarnya akan sesuai. Jadi kita ibaratkan begini, misalnya Anda memiliki gaji.
Juta sebulan, 10 juta rupiah begitu. Jadi kemudian Anda ingin meminjam paling besar cicilan Anda.
Berarti cicilan Anda paling besar sebulan itu adalah 4 juta rupiah begitu. Semakin kecil, semakin baik.
Misalnya rasionya semakin kecil semakin baik. Misalnya Anda meminjam pinjaman online begitu.
Kemungkinan bahwa aplikasi pinjaman online Anda akan diterima begitu, dan juga akan semakin minim risiko gagal bayar Anda begitu, akan semakin minim pula risiko Anda dikejar oleh rentenir online.
Nah, jadi ini harus Anda aware begitu ya terkait dengan pinjaman ini.
Nah, jadi Anda sebelum Anda meminjam, pastikan Anda juga memahami risiko bunga dan juga denda, berapa denda yang harus Anda bayarkan pada saat Anda.
Telat membayar begitu, apalagi denda ataupun konsekuensi begitu, karena Anda pada saat melaporkan atau mengisi aplikasi fintech itu tersebut Anda juga mendaftarkan nomor telepon dan juga mengizinkan penyelenggara fintech ini untuk masuk ke dalam contact book Anda begitu.
Jadi itu ada beberapa tips. Yang pertama adalah tentang Anda harus waspada, Anda harus lihat terdaftar dari OJK. Yang kedua juga Anda harus pastikan pinjaman tersebut ini Anda tidak besar pasar.
Daripada tiang atau tidak lebih daripada penghasilan Anda sebulan, dan juga Anda juga harus pahami risiko bunga dan juga denda yang mungkin terjadi begitu.
Saat ini ada 144. Kita juga harus apresiasi kehadiran fintech di Indonesia, apalagi fintech peer to peer, karena ini menggerakkan roda ekonomi seperti saya bilang tadi, juga konsumsi masyarakat semakin meningkat hingga juga ini bisa menambah pertumbuhan ekonomi kita, mendorong atau menyokong pertumbuhan ekonomi kita begitu ya.
Dan saat ini juga melalui sistem blueprint sistem pembayaran Indonesia 2025 yang sudah dikeluarkan oleh pemerintah.
Pemerintah juga sudah mengatakan bahwa fintech ini memang memiliki andil yang cukup besar. Maka dari itu, bagaimana caranya agar fintech yang ada di Indonesia ini bisa juga terkoneksi dengan perbankan begitu, jadi semakin bisa meningkatkan akses keuangan masyarakat, inklusi keuangan bagi masyarakat Indonesia semakin tinggi begitu.